Agar tidak terjadi penyalahgunaan kekuasaan dan tidak terjadi kecurangan-kecurangan.
Itu tadi kan semua kan bicara begitu, yang dissenting maupun yang tidak dissenting.
Dan pilkada itu sudah akan mulai.
Pendaftarannya itu bulan Juni kalau tidak salah.
Sudah 2 bulan lagi, berarti ini harus ada kerja-kerja cepat untuk melakukan penataan.
Apakah itu peraturan, apakah itu KPU-nya, atau apa.
Rekan-rekan nanti karena tertahan demo di depan Mahkamah Konstitusi.
Itu tadi, Saudara, pernyataan dari calon wakil presiden Mahfud MD.
Menanggapi hasil dari putusan Mahkamah Konstitusi.